Aduh, sampai jatuh.
Kamu ini kenapa sih?
Kok kayak orang panik?
Aku cuma buru-buru aja, sayang.
Soalnya aku hari ini ada janji ternyata.
Saya mau ngurus.
Administrasi dulu.
Bisa makan sendiri kan?
Jadi gimana?
Kondisi istri saya?
Dari hasil tes urin terlihat.
Kalau Ibu Elsa mengkonsumsi obat tidur.
Tapi tidak ada efek yang signifikan.
Dan sudah dinetralisir.
Jadi Bu Elsa sudah baik baik saja.
Dan sudah boleh pulang hari ini juga.
Makasih ya, Dok.
Karena pil-pil itu yang bisa bawa aku pergi dari hidup kamu, Nino.
Aku bener kan?
Karena sampai sekarang kamu belum bisa lupain.
Mbak Andin dan peduli sama dia.
Jadi buat apa aku di sisi kamu?
Aku lebih baik pergi aja dari kamu.
Kalau yang selama ini kamu pikirin.
Masalah tadi di samping kolam renang.
Kamu sama sekali salah paham, Elsa.
Aku gak pernah ada niat untuk mencium Andin.
Apa yang aku lakukan tadi?
Itu karena aku hanya ngasih nafas buatan.
Dia itu hampir tenggelam, Elsa.
Apa yang aku lakukan itu hanya dasar kemanusiaan.
dan itu hanya dasar kemanusiaan
Apa pun.
Ngeliat kamu terus terusan sama Mbak Andin.
Aku.
aku gak kuat
Kuat.
Aku minta maaf.
udah bikin kasar integrate
Nyaman.
Udah bikin kamu merasa insecure.
Jangan kamu deket deket lagi sama Mbak Andin.
Aku gak kuat kalau harus ngeliat kamu deket deket sama Mbak Andin.
Kamu mau janjikan sama aku, sayang.
Janji ya sama aku.
Aku
aku yang jalan biar benar k macem

Ya Allah, bertahan Elsa, kita ke rumah sakit, kita ke rumah sakit.
Mau pakai kursi roda nggak?
Gak usah, Mas.
Andin? Kenapa Andin bisa di sini?
Apa dia sakit gara-gara tenggelam tadi?
Gak usah sok peduli sama gue lo, Mbak.
Lo ngapain di sini, hah?
Lo masih gak mau biarin gue bahagia sama Nino?
Kenapa sih lo selalu ada di kehidupan gue sama Nino?
Kenapa? Salah gue apa, Mbak?
Lo tuh harusnya tahu diri, Mbak.
Lo itu udah punya suami, Pak Al.
Dan gue juga udah punya suami, Nino.
Karma itu ada.
Lo akan dapetin balasan yang setimpal atas apa yang lo perbuat ke gue.
Mbak udah jelasin semuanya sama kamu ya.
Cuma kamu yang salah paham.
Aku mengkhianati kamu, Mas. Tolong, Mas, kamu percaya sama aku. Aku berharap kamu percaya sama aku, Mas, karena aku udah bener-bener ngomong jujur, Mas. Ya nanti.
Kita buktiin aja di rumah pakai CCTV. Kamu bener apa bohong? Dari CCTV ini semua akan.
Soal CCTV doang. Gimana, bener kan Mas? Aku yang tenggelam? Iya benar, kamu tenggelam. Nino nyelamatin kamu, ngasih.

Udah gak usah diomongin berkali-kali.
Saya juga udah lihat. Iya, cuma aku takut aja, Mas.
Mau mempertahankan pernikahan kita, Mas.
Aku udah cinta sama kamu. Udah sana istirahat. Tadi baru pingsan kan? Sakit lagi nanti.
Diteleponin dari tadi kok gak diangkat-angkat.
Mama nelfonin kamu dari tadi loh.
Gimana Elsa? Udah ketemu?
Elsa sekarang baik baik aja kok ma.
Tadi waktu aku sampai ke rumah.
Elsa pingsan di rumah.
Jadi aku bawa ke rumah sakit.
Tapi kata dokter.
Elsa udah gak apa-apa kok ma.
Ini semua gara-gara kamu sama Andin.
Halo, Ma. Elsa gimana? Gimana?
Gimana kondisi kamu sekarang?
Sayang? Iya, aku nggak apa-apa kok. Elsa, kamu dengar.
Mama sedih ngeliat kamu kayak begini.
kamu mau ngajar kok ma
Tolong kamu kasih tahu Mama kalau sampai kamu ngelihat Nino datang datengin Andin lagi.
Ya udah, sekarang kamu istirahat ya.
Tadi Nino ngasih tahu aku kalau Elsa itu habis nenggak obat tidur.
Sampai dibawa ke rumah sakit, Papa.
Terus Elsa gimana, Ma?
Untungnya dia selamat, tapi kamu tahu nggak, ini semua kan gara-gara Andin.
Kalau sampai.
Elsa kenapa-kenapa, aku gak akan pernah maafin Andin.
Dan aku akan kirim Andin ke penjara sekali lagi.
Kenapa harus ada kejadian seperti ini lagi?
Akhirnya diangkat juga.
Telepon kamu sama.
Al dari.

ayo duketin satu masa ya
Mungkin Mas Al jadi nggak bisa ngeliat handphone kali, Pak.
Iya, Papa mau tanya.
Tapi aku baik-baik aja kok.
Kok bisa sampai tenggelam, Nak?
Aku itu mau ngambil sesuatu di kolam renang.
Aku mau minta orang, tapi kan orang rumah lagi sibuk.
Jadi aku ambil sendiri.
Eh, terus nggak sengaja kepleset, Pa.
Beneran gak ada yang kamu tutup tutupin dari papa?
Pokoknya aku baik-baik aja.
Papa nggak usah khawatir, oke?
Papa lega dengarnya.
Kabar aku juga kangen sama papa.
Ya udah, kamu istirahat ya.
Jaga diri kamu.
Jangan sampai ketenggelam lagi ya.
Aduh.

Terima kasih ya Allah.
Terima kasih karena Mas Al udah perhatian sama aku.
Mas Al yang dulu aku kenal.
Perhatian dan hangat.
Semoga untuk seterusnya Mas Al bisa seperti ini terus.
Sebenarnya Andin sama sekali nggak kelihatan seperti perempuan jahat.
Bahkan dia juga gak ngelawan ketika ditampar mamanya.
Sulit ngebayangin perempuan kayak dia.
Sanggup menghabisi nyawa Roy.
Dan membuang anaknya sendiri.
Dia bukan perempuan baik, Al. Lo nggak boleh ketipu. Lo nggak boleh sampai jatuh cinta sama dia, Al.
Kamu hati-hati di jalan ya.
Mana utang berlian lo?
Kok belum bayar juga?
Gue tunggu hari ini.
Gak ada alasan.
Udah lo tenang aja.
Gue tunggu, Sa.
Dapat uang dari mana gue 200 juta?
Berlian yang dulu kan?
Udah gue jual.
Pas liburan ke luar negeri.
Gue gak mau Nino kecewa.
Terus nganggep gue jadi istri yang boros.
Nanti gue dibanding bandingin.
Perhiasannya bagus banget.
Ini pasti mahal banget deh.
Buat kamu, aku usahakan yang terbaik.
Ini set perhiasan yang Nino kasih waktu ngelamar gue.
Gue terpaksa harus jual ini untuk bayar hutang.
Tapi gue yakin.
Nanti kalau udah ada uang lebih.
Gue harus beli lagi.
Yang persis modelnya kayak gini.
Laptop aku ketinggalan.
Aduh, sampai jatuh.
Kamu ini kenapa sih?
Aku cuma buru-buru aja, sayang.
Soalnya aku hari ini ada janji ternyata sama teman-teman.
Aku berangkat ya, sayang.
Tugas buat kamu hari ini.
Dan jangan pernah minta bantuan Kiki ya.
Mas Al ini mbok punya hati nurani sedikit aja gitu loh.
Kemarin kan Mbak Andin habis tenggelam terus pingsan.
Masa hari ini udah dikasih tugas seabrek banyak begini?
Mbak Andin tuh gak pernah minta tolong Kiki.
Kiki aja yang mau nolongin Mbak Andin karena Kiki tuh gak tega.
Saya berangkat dulu.
Mas, aku bangun pagi dan aku masakin buat kamu, Mas.
Jadi nanti kamu makannya di kantor.
Kantor kan kamu jarang sarapan di rumah.
Emangnya saya anak kecil bawa bekal kayak gini?
Ya, tapi kan ini buatan istri kamu, Mas.
Dan pastinya juga sehat.
Dan aku juga mau mengucapin terima kasih ya Mas karena kamu udah perhatian sama aku.
Kamu gak usah GR.
Saya begitu kemarin karena saya nggak mau aja di rumah saya ada yang kenapa-napa.
Udah saya sibuk.
Tasnya, Bu.
Kalau boleh, itu nasi kotak yang buat bekal buat Uya aja.
Beneran nih, Mbak Andin. Alhamdulillah, istri bos baik banget.
Perkembangannya Mak Cik Ros sejak semalam tu sangat-sangat ketara, Tuan.
Apalagi dengan kehadirannya Reina ni memberikan kesan yang sangat positif untuk kestabilannya mental Makcik Ros.
Kalau begitu saya sudah bisa membawa ibu saya pulang.
Insya Allah boleh saja.
Tapi pesan saya yang harus diingat, sebaiknya Makcik Rosni tinggal di kawasan persekitaran yang baru.
Dan kita jangan coba menyadarkan ia dengan trauma yang dahulu.
Ya, baik dok.
Aduh, papa kangen sama kamu, papa kangen.
Sini, sini, sini, sini.
Permisi dulu ya. Iya, dok.
Rena gimana tinggal di sini sama Oma? Seneng?
Papa punya hadiah untuk Reina.
Papa ada boneka Barbie buat kamu.
Mama gak bisa ikut hari ini.
Tapi Rena jangan marah ya.
Rena sekarang siap siap.
Kita pulang ke Jakarta.
Al, bener. Kamu bawa mama pulang ke Jakarta. Ya.
Mama masih mau di sini, masih betah ya.
Mama udah bosen nunggu hari-hari ini ngajakin.
Yaudah.
Kalau gitu sekarang mama siap-siap ya. Thank you.
Sama Oma kita pulang Jakarta ya.
Kita ke Jakarta.
Siang-siang kita ngelemesin awak.
Banyakan duduk juga jadi penyakit.
Mohon maaf Pak, Bapak mau nyari siapa ya?
Saya mau ketemu Andin.
Mbak Andinnya sih ada, Pak.
Saya nggak bisa kasih izin Bapak masuk. Ya kan?
Soalnya nggak boleh nerima tamu di rumah ini, Pak.
Masa saya nggak bisa ketemu anak saya sendiri?
Ya habis bagaimana, Pak? Emang perintah bos begitu.
Oh, silakan, Pak.